KTT ASEAN ke-43 2023, di mana Jakarta hadir sebagai tuan rumah agar tercipta ciri khas dan estetika.
Ini bagaimana untuk tahun 2023 ini paling besar pendapatannya kita bisa harapkan?
Untuk praline making class.
Nah, bagaimana kemudian Anda membedakan, apakah kemudian polanya Anda bedakan?
Kita tidak memadai untuk.
Ada waktu untuk sibuk mencari uang, ada waktu juga harus berkualitas bersama keluarga.
Karena energi adalah yang paling mahal, paling expensive.
Kanabis atau ganja di tempat kerja.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Ada 813 anggota pemadam kebakaran di Kota Pahlawan yang bertugas di 21 pos.
And get us into a state where we feel really anxious and we're more likely.
Mungkin banyak angkot macet kali dia.
Oke, truk ini sudah kembali seperti semula posisinya.
Pengelolaan APBN, APBD, infrastruktur, dan juga perkotaan.
When we're talking about data breaches that are occurring at large companies. So if you